Tol Trans Jawa Surabaya Solo telah beroperasi dengan tarif penuh.
Dengan kecepatan rata-rata 100 km per jam, Surabaya Solo mampu ditempuh dalam waktu 3 jam saja.
Namun pengguna tol mengeluhkan kurangnya lampu penerangan dan juga SPBU.
Inilah proyek prestisius Tol Trans Jawa.
Bahkan saya dibuat penasaran.
Saat menjajal rute Surabaya-Solo, saya pun dibuat tercengang.
Dengan kecepatan rata-rata 100 km per jam, Surabaya Solo mampu ditempuh dalam waktu 3 jam.
Sejumlah rest area telah tersedia dengan fasilitas memadai.
Ada pula yang masih dalam pembangunan.
Namun sayang, rest area belum dilengkapi dengan stasiun pengisian bahan bakar minyak.
Setelah melakukan perjalanan sekitar kurang lebih 280 km,
Dari gerbang tol Warugunung sampai Solo.
Saya menyaksikan hanya ada dua SPBU yang bisa difungsikan.
Yakni di wilayah setelah Warugunung, yakni di Krian, kemudian juga di Wilangan.
Itu pun dengan varian bahan bakar yang cukup terbatas dan juga dengan stok yang sangat terbatas.
Ini merupakan salah satu SPBU yang berada di kilometer 519 di Ngawi.
Dan kita bisa melihat ini belum difungsikan.
Artinya jika Anda melalui tol Trans Jawa,
Harus memastikan bahwa isi tangki kendaraan bahan bakar Anda dalam keadaan
Penuh sehingga tidak mengalami kebingungan pada saat kehabisan bahan bakar di jalan tol.
Berjalannya bagus, senang sekali.
Hanya ada beberapa tempat-tempat yang belum tersedia pom bensinnya.
Itu saja, tapi bagus sekali.
Hanya mungkin kebersihan kamar mandi perlu dijaga.
Saya di Korea itu toiletnya indah sekali, malah cocok buat selfie cocok.
Meski jalan tampak mulus, kita patut waspada.
Lantaran ada beberapa titik jalan yang bergelombang.
Di sepanjang perjalanan ini saya melihat kondisi jalan cukup baik.
Namun di kilometer 668 kita perlu memelankan kendaraan karena saya menemukan
Ada jalan bergelombang sepanjang kurang lebih 200 meter.
Saat menjelang malam seperti sekarang.
Kita harus lebih berhati-hati karena kondisi penerangan sangat minim sekali.
Nah, lebih-lebih karena kondisi jalan sepi.
Jangan sampai kita mengantuk saat berkendara.
Pengguna jalan pun ada yang mengeluhkan minimnya lampu penerangan.
Dari tol Palikanci ke Pejagan itu jalannya masih bergelombang.
Mungkin untuk penerangan ya, penerangan tolnya itu kurang.
Itu aja, penerangan jalan, penerangan lampu jalannya itu.
Yang di Palikanci sampai Pejagan sama Mojokerto itu memang kurang.
Menjawab minimnya fasilitas tersebut,
Direktur Utama Jasa Marga Solo Ngawi menyatakan,
Pihaknya telah menyediakan fasilitas yang dibutuhkan.
Hanya memang kami sedang menyusun desainnya waktu itu.
Desainnya masih kita bahas berkali-kali.
Dengan Jasa Marga Properti dan sekarang dalam penyelesaian.
Kemudian juga dengan Pertamina.
Itu juga proses panjang lah prosesnya untuk sampai pada.
Negosiasi untuk mencapai yang sekarang ini.
Jadi kalau untuk penerangan jalan.
Memang tidak diperlukan sepanjang jalan harus ada penerangan jalannya. Ya.
Kalau malam hari itu sudah cukup dengan namanya guidepost.
Dengan reflektor yang di samping-samping itu sudah cukup.
Dengan lampu mobil sudah cukup.
Sudah cukup untuk membuat jalan ini menjadi terang, gitu ya. Tarif tol Trans Jawa Surabaya Solo.
Sebesar Rp260.500. Jika menempuh rute panjang hingga Semarang, Jasa Marga memberlakukan diskon sebesar 15%. Tim Liputan CNN.